Akang. Ya.
Kumaha, Kang? Si perempuan brengsek itu sudah diadili.
Belum, Bu. Malah dia diselamatin sama Haji Yusuf.
Sekarang.
Nanti akan kenapa kenapa.
Sebentar ya.
Kamu telah berzina di kampung kita ini.
Ya, memalukan kamu.
Kamu jangan pura-pura.

Sama sekali tidak benar. Ini fitnah namanya.
Mana saksinya? Tunjukkan pada kami. Mana saksinya? Mana buktinya?
Ini tuduhan bukan sembarangan. Ada saksinya.
Kalau begitu tunjukkan pada kami. Siapa buktinya? Ayo siapa?
Ah, sudah, tidak usah pakai saksi. Arak saja dia langsung.
Keluar.
Ada apa ini?
Ini Pak Haji, dia telah berbuat zina kepada adik ipar sendiri.
Benar, Pak Haji.
Tidak benar, Pak Haji. Ini semua tidak benar. Saya berani bersumpah.
Udah, sumpah pocong aja.
Sumpah demi Allah, Pak Haji. Demi Allah.
Sadam paling saya takut.
Kalian mendapat berita dari siapa?
Juragan Kodir, Pak Haji.
Tadi orangnya di sini, Pak Haji.
Kalian sudah termakan fitnah.
Menuduh orang baik-baik berbuat zina tanpa bukti dan saksi yang melihat sendiri.
Adalah dosa.
Besar.
Yang bisa dihukum rejang.
Kalian sanggup menanggungnya?
Umar, masjid sana, sana lagi.
Buruan.
Terima kasih, Pak Haji.
Kalau.
terima kasih pak haji
terima kasih pak haji

Kalian tidak perlu berterima kasih kepadaku.
Tapi bersyukurlah kepada Allah yang telah menggerakkan kakiku untuk lewat di sini.
Sehingga kalian bisa terhindar dari makhluk zalim yang hendak dikerjakan oleh orang-orang yang telah termakan ilmu.
Biarlah semua.
Setan itu ada di mana-mana.
Setan telah bersumpah untuk menggoda anak cucu Adam.
Agar berbuat zalim dan melakukan maksiat.
Di masjid ada pengajian, aku mau ke sana.
Ya, baik.
Waalaikumsalam.
Aku ke masjid ya.
Iya. Bu. Bu. Bu.
Kumaha, Kang?
Perempuan brengsek itu sudah diadili? Hah?
Malah dia diselamatin sama Haji Yusuf.
Sekarang kita harus cari jalan lain untuk mencelakai perempuan itu. Apa yang tepat ya?
Kita.
Santet saja dia akan sampai mampus.
Gimana? Setuju?
Terserah ibu saja.
Jadi kamu terlibat hutang.
Akhirnya berseteru dengan si Kodi.
Saya tidak menyangka Juragan Kodir tega memfitnah saya.
Kalau sudah terpojok, terdesak, akan melakukan tindakan apa saja.
Jadi kamu harus berhati-hati dengan orang itu. Iya.
Bagaimana keadaan anakmu?
Alhamdulillah sudah agak mendingan, Pak Haji.
Sakitnya apa sih?
Kata para tetangga, penyakitnya tidak wajar.
Ya, coba aku akan melihatnya.
Bagaimana keadaannya, Pak Haji?
Tidak ada yang aneh tentang sakit anakmu itu.
Bukan sakit kiriman, Pak Haji.
Paling-paling hanya sekedar teguran atau peringatan dari Allah.
Makanya Teh, Kang, kalau memohon kesembuhan itu kepada Allah.
Karena memang Allah itu Maha Penyembuh.
Bukannya malah sama orang pintar.
Masya Allah, Min.
Kamu kan orang beriman.
Orang beriman itu hanya meminta pertolongan kepada Allah.
Yang meminta pertolongan kepada selain Allah itu orang musyrik.
Kan kita selalu berikrar.
Saya berjanji tidak akan mengulanginya lagi.
Ya sudahlah.
Aku permisi dulu.
Sampai.
Dibikin sakit, lumpuh, atau mati.
Kalau bisa mah langsung bikin mati saja, Bah.
Pejamkan mata kalian.
Nanti malam aku akan kerjakan.
Besok pagi musuh kalian sudah mati terkapar.
Terima kasih, Mbah.
Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Birabbin nas, malikin nas.
mengapa musuh flight ini tak cukup

Astagfirullahaladzim.
Aku
Ridho! Ridho!
Bruno, kamu kenapa sayang?
Rido, Rido, Rido kenapa? Teh, Teh Anissa, Kak Sabe.
Rido. Rido. Rido. Rido. Rido. Rido.